Seekor ular sanca sepanjang 4 meter yang kerap membuat resah warga desa Ringinpitu, Jombang.
Senin siang ditangkap beramai-ramai oleh warga.
Penangkapan ular sanca ini adalah yang ketiga selama satu bulan terakhir.
Ular sanca sepanjang 4 meter ini baru saja ditangkap warga desa Ringin Pitu, Jombang.
Di sebuah persawahan yang tak jauh dari permukiman warga.
Warga terpaksa memburu ular tersebut karena kerap membahayakan warga sekitar.
Apalagi selama ini banyak ternak yang hilang secara misterius.
Penangkapan ular ini terjadi tanpa sengaja.
Saat hujan deras, ular tiba-tiba muncul di tepi sawah.
Ular diduga keluar dari sarangnya karena hendak mencari makan.
Warga yang mengetahui langsung menangkapnya secara beramai-ramai.
Ini keluar di jalan, Pak. Nah, jalan itu terus kebetulan ada orang lewat, terus orang itu lapor, terus ditangkap orang itu.
Dimasukkan ke dalam kurungan ini.
Meski berbahaya, namun tertangkapnya ular sanca ini menjadi hiburan tersendiri bagi warga.
Bahkan tidak sedikit warga yang berfoto sambil memegang ular.
Di Desa Ringinpitu sendiri, selama satu bulan terakhir sudah ada 3 ekor ular sanca yang berhasil ditangkap warga.
Sutomora Harjo, Jombang.